Meninggalnya Selvi Amalia, mahasiswi yang mengalami kecelakaan yang melibatkan iring-iringan mobil kepolisian, menyisakan duka mendalam bagi keluarga almarhumah.
Dikenal sebagai sosok yang sopan dan penurut.
Silvia Malian Raini, 19 tahun, adalah anak kedua dari tiga bersaudara pasangan Yayan Sofyan dan Yeti Yulianti, warga Kampung Leuweung Lame, Desa Karangwangi, Ciranjang, Cianjur, Jawa Barat.
Selvi, mahasiswi Fakultas Hukum semester 1 Universitas Surya Kencana Cianjur, Jawa Barat, meninggal pada 20 Januari 2023 di Kampung Sabandar, Jalan Raya Cianjur, Bandung.
Menurut Eva Fatimah, bibi Selvi, almarhum tinggal bersamanya setahun terakhir.
Selvi dikenal sebagai pribadi sopan dan mandiri.
Sebelum kecelakaan, Selvi meminta izin kepadanya untuk pergi ke rumah temannya dan merencanakan bisnis makanan bersama temannya.
Namun nasib berkata lain.
Korban meninggal tertabrak kendaraan yang melaju dari Cianjur menuju Bandung. Almarhum itu anak yang mandiri ya, sangat mandiri, pemberani, apa adanya. Mohon diusut, diselesaikan dengan sejujur-jujurnya, dengan.